Jajan buat Billy.
Kalau Billy perlu uang pun.
Billy bisa minta sama ibu atau bapak.
Kalau begini kan bikin malu ibu sama bapak.
Billy cuma iseng aja kok, Bu.
Yang dilakukan Bapak di toko atau warung?
Berarti Billy juga boleh dong.
Kenapa sih, Pak? Kok teriak-teriak?
Coba kita cari, Pak. Situ, Bu.
Kok Jalu nggak ada?
Saya harus cari si Jalu nih.
Katanya Pak RT ingin memperketat jadwal ronda.
Malah kehilangan lagi nih.
Baik, Pak Imam.
Saya akan berusaha.
Akan segera mengusut masalah ini.
Dan menangkap pencurinya.
Bener loh ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak Iman.
Senang dengan cara kerja kalian.
Ini baru anak buah.
Nah, sekarang kalian antarkan kambing ini ke 5 alamat ini.
Kamu ngapain?
Kamu beli di mana nih yang kambing yang pantatnya merah?

Kambing kami yang dicuri orang juga pantatnya kanan kiri dicat merah.
Bu Tanti nuduh saya?
Kambing ini saya beri tanda karena ini kambing pesanan khusus.
Pak Bahar mungkin beli kambing ini dari tempat yang mencurinya.
Orang ngomong yang bener aja.
Pakai sewot segala.
Bu Tanti jangan ngomong sembarangan ya.
Ini pencemaran nama baik.
Bu Tanti bisa saya laporkan ke polisi.
Saya nggak takut.
Sekalian aja polisi biar mengusut kambing saya yang dicuri orang.
Dan di mana kamu beli kambing?
Udah, Bu. Kita pulang aja.
Apa sih, Pak? Udah segala.
Ini memang kambing kita, Pak, yang dicuri orang.
Kita pulang. Udah, kita pulang.
Kalian ini gimana sih?
Seharusnya sebelum kalian.
Perhatikan dulu tanda-tandanya.
Ada chatnya apa enggak?
Ya udah, sekarang kalian antarkan kambing-kambing ini.
Emang sekolahnya libur?
Billy disuruh pulang sama bu guru.
Biar dikasih surat sama bu guru.
Enak aja nih guru main tuduh sembarangan.
Ada apa, Bu?
Masa si Billy dituduh mencuri uang temen-temennya?
Masa Billy sampai mengambil uang teman-temannya?
Ayo kita samperin ke gurunya.
Lagian ibu itu gimana ya jadi
Percaya aja sama omongan anak-anak. Mana
Billy nggak pernah kekurangan uang jajan.
emang dia aja
Dia sampai maling.
Nggak mungkin, Bu.
Tapi saya melihat sendiri, Bu.
Billy sedang mengambil uang temennya.
Bukan cuma itu aja.
Billy juga sering ngambil pulpen, penggaris, krayon milik temennya.
Tapi sekali saya tanya.
Makanya saya skors dia.
Dan saya panggil ibu dan bapak.
Untuk datang kemari.
Supaya bapak dan ibu bisa menasihati.

Nggak usah ngarang-ngarang cerita.
Emang berapa sih uang yang diambil sama Billy itu?
Kalau masih kurang, Ibu hubungi saya aja.
Ibu tahu kan nomor telepon saya?
Udah, Pak, pulang.
Emangnya bener Billy ngambilin uang temen-temennya Billy?
Duh, kenapa sih, Bill?
Kan ibu sama bapak selalu kasih uang jajan buat Billy.
Kalau Billy perlu uang pun.
Kalau begini kan bikin malu ibu sama bapak.
Billy cuma iseng aja kok, Bu.
Yang dilakukan Bapak di toko atau warung?
Kalau Bapak boleh ngambil barang.

Ini, Bu. Ini uangnya, Bu, ya. Iya. Bapak kan paling ahli.
Tuh, kalau ngambil barang orang.
Masak pesanan Akikah.
Sekarang Billy nggak boleh lagi ngambil barang orang tanpa izin, ya? Iya, Bu.
Ibu nggak suka Billy ngelakuin itu. Iya, Pak.
Billy janji. Eh, kamu ngambil uang saya ya? Enggak kok. Eh, jangan lari kamu. Tangkap anak itu. Anak itu ngambil uang saya. Papa, tolong, Pak. Tolong kejar, Pak. Duh, ke mana sih si Billy?
Masa disuruh beli minyak goreng aja sampai jam segini belum pulang-pulang?